Sampai deh kita.
Entu, ya Allah.
Eh, sebenarnya dipencetan. Ah.
Karunya ka si Kemot.
Mau datang ka dieu pasti dicarekan ku si Abah.
Si Kemot meh tahu situasi di sini kalau si Abah teh marah ka si Kemot.
Moal jelas jelas kena.
Celengan anak ayam teh. Yang kecil. Ah. Oh. Sadang, Was, was, bukan si lain teh. Loba, loba ini. Ini.
Gitu kalau saya teh. Loba. Bah, tong dilakukan dua osir tama ieu mah nya. Eh, kela kela kela kela. Osir tama teh naon? Om Om sirik tanda tak mampu. Edan. Wah. Bawa edan itu. Halo, Bah. Assalamualaikum. Ah, izin ah. Eh, punten ya, pakai duit kamu dulu ya, dong. Yang, cari makan dulu yuk. Kemot. Hai, ada telepon.
Mah serius banget, gawat pisan. Hah? Gawat kenapa, Om? Nah, nanti dia.
Sekarang. Ada apa sih? Nggak tahu nih, si Om Dudung bilang sih ada yang gawat. Aku juga nggak tahu apaan. Duh, perasaan aku jadi nggak enak ah.
Kamu jangan mikir jelek dulu.
Tenang aja, sekarang kita ketemu Om.
Sore Bu, ada yang bisa dibantu? Ya, memang saya perlu.
Bantuan dari mbaknya, saya mau ngambil motor satu.
Menit Kawasaki Ninja yang terbaru.
Hari ini juga diantarkan ke rumah saya, bisa?
Mari Bu, untuk pembayarannya silahkan ke bagian kasir.
Oh, saya suka yang cash.
Bebep, aku lagi mikir deh.
Kenapa si Adriana ngelakuin sampai segitunya gitu kan?
Mungkin itu salah satu keajaiban dalam hidup aku, Bebe.
Yeay, keajaiban mulu dari kemarin.
Itu mana bisa dibilang keajaiban hidup kamu.
Gak ada nyambung nyambungnya sama hidup kamu.
Ada juga bencana alamnya si Boy.

Emangnya keajaiban apa sih?
Ya mungkin juga dia takut kali sama ancaman kita.
Soalnya kan waktu itu si Haikal sama Ian.
Kalau dia tuh masih cinta banget sama Boy.
Dia takut kali diaduin ke bokapnya Reva.
Ih, lu berdua bener, bener, bener.
Lagi tuh kan Haikal pernah ngancem Adriana tuh.
Ya kan? Kalau sampai Adriana nggak ngebatalin Reva pindah ke asrama.
Haikal bakal ngasih.
reva pindah ke asrama
Rekaman itu ke papinya Reva.
Ya kan? Mungkin karena itu tuh.
Adriana jadi ngejemput Reva lagi deh.
Tapi Yan, lo inget gak? Adriana waktu itu sempat bilang.
Kalau dia nggak peduli kalau gue kasih rekaman ke bokapnya Reva.
Aneh banget tuh orang.
Eh, tapi guys, tunggu deh.
Masa tuh gue mikirnya.
Dia ada motif lain dibalik semua ini.
Dibalik dia sekedar pura-pura baik doang.
Setuju gue sama lu, Stin.
Orang kayak Adriana itu emang patut dicurigai itu.
aku tuh curiga itu
Berarti kita semua mesti waspada nih.
Walaupun Adriana punya motif lain.
Kita harus tahu motif apa itu.
Bahan, polkadot lagi, bukan polkedot.
Bebep, kamu tuh suka aneh-aneh banget sih, Beb.
Tapi gak apa-apa kalau kamu lagi gitu.
Aku gemes jadinya, kamu lucu.
Aku jadi gemes sama kamu, Bebe.
Gemes buat ngejitak lu.

Yang tidak selucu dan tidak segemesin kita berdua yang dua gemes ini.
Mau pulang dulu ya.
Soalnya nanti dicariin mama.
Mamanya nanti kelimpungan.
Inajong, duo gemes.
Jijai, yaudah sana pulang.
Pulang deh, nggak ada manfaatnya di sini. Nah, bener.
udah udah udah
Lu udah tua bercandanya.
Bebek.
Alhamdulillah sehat, Tante.
Makin ganteng aja.
Mama salah makan obat ya?
Bukan obat.
Jangan suka begitu.
Masuk dulu yuk.
Tante udah buatin kue buat untuk nunggu-nunggu dari tadi.
Mana sih entu?
Nggak datang-datang.
Itu apaan ya?
Ke dalam apa?
Udah ke dalam dah.
Kok mak gue aneh sih?
Duduk dulu dah tuh ya.
Duduk, duduk, duduk.
Sama lemon ya.
aku bahagia banget
Aku bahagia.
Banget.

amit amit cabang bebi punya mantu kayak dia
Kamu.

Kita langsung nikah aja, Beb.
Elah, amit.

Kayak dia. Hah? Enggak.
Pengenan sama.